Sejumlah orang tua di Surabaya, Jawa Timur menangis histeris di Mapolsek Wonocolo saat bertemu dengan anaknya yang ditangkap lantaran menjadi anggota gangster.
Para remaja ini ditangkap polisi saat sedang pesta minuman keras dan hendak melakukan tawuran.
Saat melakukan penangkapan, polisi juga menyita barang bukti berupa sebilah celurit.
Dari 10 orang yang ditangkap polisi, 8 anak dikembalikan kepada orang tua karena masih di bawah umur.
Sementara itu, dua pemuda ditahan dan dijerat dengan undang-undang darurat dengan ancaman hukuman 2 tahun penjara.